Alda Cahya Fisabilillah terlihat tegar.
Putri sulung pasangan suami istri Irsad dan Wahyu Triningsih ini tetap tenang saat jenazah kedua orang tuanya dimakamkan.
Jenazah pasangan korban pembunuhan dukun pengganda uang Mbah Slamet ini.
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Desa Tanjung Rejo, Kecamatan Negeri Katon, Kabupaten Pesawaran, Lampung, Sabtu siang.
Kedua jenazah dimakamkan dengan jarak yang berdekatan.
Jenazah kedua korban pembunuhan Mbah Slamet ini tiba di rumah duka di desa Sabtu pagi.
Pihak keluarga berterima kasih kepada pihak yang telah membantu proses pemulangan jenazah kedua korban.
Keluarga meminta agar Mbah Slamet dihukum mati karena perbuatannya dinilai sadis dan tidak berperi kemanusiaan.
Ini dari pihak keluarga seperti Pak Slamet sendiri sebagai dukun penggandaan uang.
Ya mohon dihukum seberat-beratnya lah.
Karena langkah perlakuan dari Pak Slamet itu yang sangat tidak biadab.
Tidak pri kemanusiaan.
Dihukum seberat-beratnya, hukum mati lah.
Jadi biar keluarga kita semua merasa lega.
Saat ini, pihak Polres Pesawaran sedang melakukan penyelidikan.
Terkait dengan keberangkatan korban menemui Mbah Slamet di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Langkah dari kepolisian.
Kami mengapresiasi langkah kepolisian dari Polda Jawa Tengah.
Khususnya Banjarnegara yang telah mengungkap peristiwa ini.
Sehingga nanti motif akan terbongkar.
Tinggal lagi kita akan melakukan penyelidikan.
Sebagaimana yang dimintakan oleh pimpinan terkait dengan keberangkatan korban.
Siapa yang melakukan, siapa yang mengajak, kemudian apa yang dibawa.
Selain pasangan suami istri, Irsyad dan Wahyu Triningsih,
Terdapat dua korban lagi yang berasal dari Lampung.
Yaitu Suheri dan Riani, warga desa Kalirejo,
Kecamatan Negeri Katon, Kabupaten Pesawaran, Lampung.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.